Jakarta mulai sepi ditinggal oleh pemudik.
Silaturahmi bersama keluarga menjadi tradisi yang kini kembali diperbolehkan setelah 2 tahun lamanya karena COVID-19.
Sejumlah pelonggaran diberlakukan asal prokes dijalankan. Sudah bergabung bersama kami.
Gubernur DKI Jakarta, ada Pak Anies Baswedan melalui sambungan daring, langsung kita sapa.
Selamat siang Pak Anies, Assalamualaikum. Selamat siang, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mohon maaf lahir batin Pak Anies, salam buat keluarga yang tengah merayakan Lebaran hari ini. Pak Anies, kalau melihat tadi apa ya, raut muka Anda cerah sekali, tersenyum.
Lebar karena berada di JIS ini menandakan bahwa kita sangat happy ya, sangat senang.
Masyarakat ibu kota dengan keberadaan JIS sudah dipakai untuk sejumlah ajang di Indonesia.
Khususnya di ibu kota. Kalau Anda memilih JIS sebagai tempat sholat Id ini apa? Apakah sebagai bentuk rasa syukur dan keberkahan di tahun ini?
Sudah ada JIS di ibu kota?
Ya, tentu kita mensyukuri bahwa sebuah proyek raksasa telah tuntas.
Ini menjadi mahakarya Jakarta yang dibangun oleh anak-anak bangsa kita sendiri.
Mereka merupakan anak-anak Indonesia, anak bangsa, sekolah di Indonesia, berpengalaman di Indonesia.
Dan mampu membangun sebuah.
Bangunan yang diperhitungkan di skala dunia.
Kemudian kita menggunakan stadion ini untuk tujuan yang berganda.
Bukan hanya untuk kegiatan olahraga, tapi nantinya digunakan untuk kegiatan sosial.
Kegiatan kesenian, kegiatan kebudayaan.
Ya, termasuk kegiatan keagamaan untuk seluruh agama.
Jadi ini memang tempat milik warga Jakarta yang tentu saja ketika masuk Idul Fitri, Idul Adha,
Di mana kita biasa melakukan di lapangan. Nah, halaman stadion ini bisa digunakan.
Karena halaman ini memang luas dan tanjakannya ada tanjakan barat, tanjakan timur.
Itulah yang dipakai untuk kegiatan sholat Id tadi pagi.
Nah, memang dalam perancangannya ditanjakan dan di kawasan kanan kiri stadion.
Halaman yang luas itu sudah dirancang pola setannya mengikuti garis arah soft.
Sehingga kalau digunakan untuk kegiatan sholat fitri, Idul Adha, maka sudah tidak perlu lagi ditarik garis. Karena
Motif lantainya menggunakan garis-garis yang mengikuti garis soft arah kiblat. Dan itu.
Tadi terpakai dengan baik. Jadi tadi pagi alhamdulillah bahkan Mas Heranov kalau lihat tadi pagi itu.
Sebelum subuh saja sudah banyak yang hadir di stadion.
Jadi mereka sholat subuh di stadion dan ternyata juga banyak yang datang dari luar Jakarta.
Yang ikut sholat Id di tempat ini.
Suasananya, kalau saya boleh sampaikan, mengharukan.
Suasana di mana kita mensyukuri, alhamdulillah Allah izinkan proyek besar ini selesai.
Allah izinkan kita bersujud di tempat ini.
Dan Allah izinkan kita merayakan sholat Id di tempat ini.
Merayakan Idul Fitri.
Terakhir kali kita menyelenggarakan sholat Idul.
Fitri secara terbuka adalah tahun 2019.
3 tahun yang lalu.
Lalu sekarang 3 tahun kemudian ya kita.
Telah Allah izinkan untuk bisa melewati masa pandemi.
Kita bisa bersujud tempat ini.
Jadi suasana tadi adalah suasana yang cukup mengharukan bagi kita semua.
Dan begitu juga masyarakat yang hadir, antusiasmenya luar biasa.
Mudah-mudahan ini menjadi awalan di mana stadion ini memberikan manfaat lintas generasi.
Tadi saya sampaikan dalam sambutan kepada semua yang hadir.
Bahwa Anda semua adalah bagian dari sejarah.
Ini kali pertama Stadion Jakarta Internasional akan untuk kegiatan sholat Idul Fitri.
Insya Allah umur stadion ini panjang, akan digunakan lintas generasi.
Dan mungkin anak kecil yang hari ini kita
Ajak sholat di sini suatu saat nanti.
Dia akan menjadi bapak.
Jadi kakek yang mungkin.
Akan sholat lagi di tempat ini.
Mereka bisa menceritakan.
Nak, dulu ayahmu.
Nenekmu dulu pernah.
Sholat di tempat ini tahun 2000.
Lintas generasi. Ini adalah.
Kita syukuri nikmat Allah.
Tempat ini memberikan manfaat.
Yang tanpa batas.
Baik, JIS bisa dimanfaatkan.
Untuk lintas generasi.
Mendatang begitu ya, Pak Gubernur.
Pak Anies, kita tahu bahwa pada hari ini.
Tentu jalan di ibu kota.
Sepi ya Pak Anies karena banyak yang mudik.
Bagaimana perayaan Idul Fitri?
Di ibu kota, adakah arahan khusus dari Anda?
Agar warganya tetap patuh.
Terhadap prokes meski Jakarta.
Ditinggal pemudik, Pak Anies?
Jadi tentu saja.
Dua lebaran sebelumnya, 1441.

Jadi anjuran kami adalah.
Belajar dari pengalaman-pengalaman Lebaran sebelumnya.
Taati protokol kesehatan.
Dan kalau itu kita jaga dengan baik.
Pertemuan kita, silaturahmi kita.
Tanpa harus menambah.
Kasus yang ada pada warga.
Jadi kita berharap.
Sekali ini dikendalikan.
Dan memang ini cukup menantang.
Idul Fitri itu diiringi dengan.
Makan sama masker itu.
Belum bisa digabung sampai sekarang.
Jadi belum bisa.
Makan sambil pakai masker.
Jadi kalau makan harus lepas masker.
Nah, tentu saja.
Yang kita ikhtiarkan adalah.
Jaga jarak. Kemudian.
Begitu selesai makan, pakai lagi.
Maskernya. Jadi itu.
Salah satu cara kita.
Untuk bisa mengendalikan.
Keluarga saudara kita yang terpapar.
Juga tidak meningkat signifikan.
Sehingga insya Allah pasca Lebaran.
Kita tetap bisa.
Nah, bicara masakan nih, Mas Nop.
Garis bawahi, tadi saya sampaikan.
Juga ketika di.
Bahwa yang unik.
Dari Lebaran kita ini adalah.
Itu tentu kita sholat Idul Fitri.
Di lapangan atau di masjid.
Sudah itu dengarkan khutbah.
Pulang ke rumah masing-masing.
Dan ketika sampai ke rumah masing-masing,
Mulailah kita makan.
Makan yang sudah.
Disiapkan oleh keluarga kita.
Di situ kita.
Ini Mas Andreas yang menarik.
Makanan kita itu terjadi.
Dari bumbu-bumbu yang.
Amat banyak, variasi yang sangat.
Banyak dicampur sehingga.
Dan persenyawaan itu.
Menghasilkan cita rasa yang enak.
Sekali. Saya membayangkan inilah.
Indonesia kita. Indonesia kita itu.
Terdiri dari begitu banyak.
Unsur yang ketika.
Yang luar biasa mempesona.
Kita nggak pernah masakan itu.
Diambil bumbunya satu-satu. Lalu.
Dicampurnya di mulut, tidak dimasak.
Dulu dicampur menjadi.
Sebuah masakan yang.
Bahannya itu bervariasi.
Inilah Indonesia kita.
Menjaga persatuan orang-orang yang.
Saling menghargai orang-orang yang.
Kebersamaan. Seperti lewat
Koki yang bisa memasak.
Dengan baik, maka bahan.
Baku, material, bumbu yang
Begitu bervariasi, bisa.
Menjadi sebuah gerakan yang
Begitu banyak ragamnya.
Dirajut oleh pemimpin-pemimpinnya.
Yang saling menghargai, saling.
Menghormati tutur katanya.
Dijaga, cardnya dijaga.
Bangun sebuah perasaan kebersamaan.
Kesatuan Indonesia. Itu salah satu hikmah.
Dari Lebaran kadang-kadang kita lewatkan.
Setiap rumah kita selalu.
Masak khusus untuk Lebaran.
Biasanya pertanyaannya yang sekedar.
Makanan apa yang disukai.
Sesungguhnya yang membuat makanan.
Itu, yang memasak itu, itulah.
Bisa merajut ragam.
Menjadi cita rasa yang indah.
Sebagaimana Indonesia kita yang.
Beragam, bersatu, memiliki cita rasa.
Ya, Indonesia seperti Anda katakan Pak Gubernur.
Memiliki cita rasa yang begitu banyak.
Beragam dan juga enak, tapi masakan ini.
Tidak akan dirasakan enak ya Pak Gubernur.
Bagi mereka yang.
Saat ini berada di tenda pengungsian.
Korban kebakaran Pasar Gembrong. Apakah ada rencana, Pak Gubernur?
Akan mendatangi korban kebakaran pada hari ini di Pasar Gembrong?
Jadi memang kita menyiapkan pada masyarakat.
Bukan hanya di kawasan Gembrong, tapi kepada masyarakat.
Yang hari ini membutuhkan bantuan.
Jadi semuanya kita tahu.
2 minggu lalu terjadi kebakaran.
Dan mereka masih tinggal di tempat sementara.
Nah, ini adalah.
Pihak kita untuk mereka tinggal sementara.
Sambil satu usahanya dibantu lewat penampungan sementara.
Untuk usaha lewat Pasar Jaya.
Kemudian yang kedua, siapkan tempat penampungan sementara.
Sembari rehabilitasi di kawasan itu dilakukan.
Dan ketika berjumpa dengan masyarakat di sana.
Mereka adalah pribadi-pribadi yang tangguh.
Dan kita semua tentu akan membantu, akan selalu melakukan.

Bahwa.
Ketika mereka mengalami ujian ini.
Saya datang, saya bertemu dengan mereka.
Mereka adalah orang ikhlas.
Mereka-mereka orang-orang yang tangguh.
Insya Allah dimudahkan untuk bisa kembali.
Bagaimana ujian yang pernah dialami warga Jakarta yang lain juga.
yang pernah mengalami ujian yang lain juga yang pernah mengalami ujian yang lain juga
mengalami izin yang tak bisa seperti ini
Insya Allah kita akan terus.
Bantu memastikan bisa cepat recovery-nya.
Baik, badai pasti.
Berlalu ya Pak Anies, karena akan ada janji.
Dari Pemprov untuk membantu para korban.
Kebakaran. Terima kasih banyak sayangnya.
Waktu kita terbatas sih Pak Anies.
Dengan CNN Indonesia News Hour. Salam.
Buat keluarga sehat selalu sekali lagi.
Kami ucapkan dari Transmedia.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak Gubernur.
DKI Jakarta Anies Baswedan. Assalamualaikum.
Ya, suasana Lebaran Jawa.
Termasuk Jawa Timur masih sangat kental.
Dengan budayanya yang dijaga. Tradisi.
Tersebut memiliki maksud tujuan.
Hingga filosofi tersendiri.
Salah satunya dengan mengunjungi sanak saudara yang jauh.
Tujuannya untuk tetap mengikat.
Tali persaudaraan agar tetap.
Terjalin untuk ke depannya. Sementara.
Itu masyarakat Jawa Barat dan sekitarnya.
Bisa bernafas lega karena tahun ini.
Di lapangan Gazebo Bandung.
Pemprov Jabar menyatakan.
Lapangan ini dapat digunakan.
Sebagai tempat pelaksanaan sholat Idul Fitri.
Sudah bergabung melalui sambungan.
Daring ada Gubernur Jawa Timur.
Ibu Kofifa Indar Parawansa.
Dan juga nampaknya sudah siap.
Pak Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Siang, Bu Khofifah, selamat.
Siang, Pak Ridwan Kamil.
Bu Khofifah. Salam buat keluarga Anda.
Dan warga Jawa Timur yang.
Saat ini meriah sekali untuk perayaan.
Idul Fitri. Saya akan ke
Bu Kofifa terlebih dahulu sembari menyiapkan.
Audio dari Kang Emil.
Anda sholat id di mana nih?
Nasional Al-Akbar. Kita
Mulai dari prosesi setelah.
Diumumkan Kementerian Agama.
Bahwa 1 Syawal.
Jatuh pada tanggal 2 Mei, maka
Tadi malam seluruh jajaran.
Forkopimda, jadi Pangdam.
Dengan masyarakat melakukan.
Ada OPD OPD, kemudian.
Ada TNI Polri.
Juga ada teman-teman.
Parade Bedug Gema Takbir di Masjid.
Nasional Al Akbar. Juga ada.
Tradisional yang biasanya.
Memang eksisnya itu pada.
Bulan Ramadan. Jadi tadi malam juga.
Ada penampilan patrol.
Dan kemudian kita lanjutkan salat Id.
Di Masjid Nasional Al Akbar juga.
Hari ini mungkin.
Ribuan jamaah yang
Hadir karena memang masjidnya luas.
Dan halamannya luas.
Mereka memanfaatkan dua.
Lantai full, kemudian halaman.
Masjid juga digunakan.
Jadi saya melihat.
Protokol kesehatan terjaga.
Sangat cepat relawannya.
Ada 200-an.
Dari remaja masjid, jadi insya Allah.
Ya, semua Anda kawal ya karena Anda kepala daerahnya.
Harus memastikan prokes bagi.
Warga Anda, Bu Gubernur.
Bu Kofifa, kalau memaknai.
Hari Raya Idul Fitri seperti apa?
Ya, sebetulnya kan.
Kalau Ramadan itu artinya.
Pembakaran. Apa yang dibakar tentu.
Kita harapkan ada.
Yang tidak sehat, ada apa?
Dosa hilaf kita semua.
Kita lakukan berbagai.
Dosa-dosa kita diampuni oleh.
Allah. Nah, Ramadan itu artinya
Pembakaran. Tentu di akhir
Ramadan kita berharap dosa-dosa.
Kita diampuni Allah dan.
Seluruh ibadah kita diterima Allah.
Maka Idul Fitri itu.
Kembali suci. Kembali suci.
Ini kita berharap bahwa.
Kesucian, kebaikan yang
Sudah kita lakukan di bulan Ramadan.
Akan bisa kita lanjutkan.
Kita teruskan pasca.
Ramadan. Jadi kebaikan-kebaikan.
Yang kita lakukan. Mudah-mudahan.
Bisa kita jaga dan kita lanjutkan.
Artinya mulai bulan Syawal ini.
Mari kita bersama menjaga.
Kebaikan dan terus bisa.
Meningkatkan kebaikan demi kebaikan.
Berikutnya. Baik, Bu Khofifah.
Kalau tadi Anda maknai.
Idul Fitri sebagai
Kebaikan bersama. Tapi kalau
Menyinggung soal halal bihalal.
Silaturahmi, apakah ada arahan khusus?
Dari Anda sebagai.
Kepala daerah, apakah ada himbauan tidak boleh
Makan bersama, begitu Bu.
Ya, jadi kita mengikuti.
Inmendagri. Inmendagri.
Terbaru memberikan arahan.
Sebetulnya boleh.
Kapasitas 100%.
Kalau level 2 kapasitas 75.
Kalau level 3.
Kapasitas 50%.
Kemudian menurut Inmendagri.
Bahwa kalau yang hadir.
Itu 100 orang.
Atau lebih, maka.
Tidak diperkenankan makan.
Bersama, artinya makan di bawah.
Seluruh warga sama dengan arahan.
Pak Mendagri.
Melalui Inmendagri kita tentu.
Berharap bahwa proses.
Silaturahim bisa berjalan.
Dengan baik karena.
Silaturahim ini bagian penting untuk
Bisa memberikan penguatan.
Proses habluminallah, hubungan.
Dengan Allah kita lakukan.
Di bulan Ramadan, sementara.
Penguatan pada hakul adami.
Dan itu antara.
Lain dibangun lewat silaturahim.
Seiringkan. Oleh karena itu.
Proses silaturahim tetap harus dijaga.
Menjaga protokol kesehatan.
Saya rasa.
SOP ini kita dari awal.
Rakor lintas sektor bersama.
Pangdam, Kapolda, Pangko Armada II.
Di Jawa Timur ini.
Kesepahaman bersama dengan.
Pilar di tingkat desa. Mulai.
Kepala desa, kemudian bidan desa.
Kamtibmas. Jadi empat pilar ini.
Bersama-sama saling menjaga.
Karena pada dasarnya yang mudik ini kan.
Yang paling dekat adalah desa.
Baik, ditahan dulu Bu Khofifah.
Tentu kita ingin tahu cerita bagaimana.
Dengan Jawa Barat langsung.
Siang, Assalamualaikum, selamat Lebaran.
Selamat Idul Fitri, Pak Gubernur.
Hijriah, mohon maaf lahir dan batin.
Pemirsa CNN dan juga.
Bu Kofifa, sahabat saya.
Selamat Lebaran, Mbak.
Maaf lahir batin, Kang Emil.
Ini putih sekali, artinya suci ya, Kang Emil.
Pada hari ini menggunakan koko putih.
Kalau tadi gimana?
Sholat Idul Fitrinya. Anda juga berada
Di lapangan Gasibu, Pak Gubernur?
Iya, betul, sangat terharu.
2 tahun sholat Idul Fitri.
Hanya dilaksanakan di
Halaman rumah kan.
Mas tadi pertama kali boleh.
Waduh, lapangannya penuh.
Semua tertib, semua prokes.
Saya diminta sambutan sedikit.
Keterharuan, ada nikmat yang Allah cabut.
Selama 2 tahun, tahun ini Allah berikan kembali.
Yaitu bisa sholat Idul Fitri.
Di lapangan terbuka.
Berita juga COVID kita.
Di rumah sakit hanya seratusan.
Jadi kita syukuri.
Tapi tetap dengan kewaspadaan.
Semua yang hadir tuh happy semua, Mas.
Alhamdulillah happy ya. Tapi Anda nampaknya juga lelah ya.
Karena memantau tol Japek, beberapa titik yang ada.
Karena jelang mudik banyak sekali yang
Berada di Jawa Barat untuk.
Melanjutkan perjalanan ke Jawa Tengah, Jawa Timur.
Begitu ya Pak Gubernur.

2019 dibandingkan dengan sekarang.
Ada kenaikan lumayan tinggi.
Hampir 1,5 kali kan.
Istilah saya mungkin ini.
Temanya mudik balas dendam.
Selama 2 tahun nggak mudik.
Sekarang semua orang rindu.
Semua orang pulang.
Makanya Jawa Barat itu
Juta yang datang.
Kemudian 9 juta yang keluar.
Terus perlintasan ke Jawa Tengah.
Termasuk ke Jawa Timur.
Itu rata-rata lewat jalur utara.
Kemarin dinamikanya hanya ada di rest area.
Karena begitu padat.
Mengular sampai ke bahu jalan.
Tapi dengan konsep.
Disatu arahkan.
Ganjil genap, alhamdulillah lancar ya.
Jadi secara umum Jawa Barat.
Kemudian malam takbiran kami masih kerja.
Karena sudah ada himbauan.
Nggak boleh ada konvoy.
Rame-rame takbiran di jalan.
Kita arahkan di masjid-masjid.
Jaga.
Pantau.
Umum lancar. Jadi apa istilahnya lelebak, lelah-lelah bahagia, alhamdulillah.
Lelah, bahagia, dan disyukuri tentunya.
Karena sehat selalu ya Pak Gubernur.
Pak Ridwan Kamil, ini saya ingin tahu Pak Gubernur.
Kalau Dishub mencatat ada
Titik kemacetan yang terdapat di
Jalur mudik yang berada di Jawa Barat.
Kalau Anda sinergi dengan
Antar pihak seperti apa?
Nanti saat arus balik seperti apa juga?
Dari rata-rata, makanya.
Input titik kemacetan ini.
Terus dikoordinasikan, kita urai.
Jadi mas setelah sholat Idul Fitri itu.
Jaganya di dua kegiatan. Satu.
Destinasi wisata, kan semua orang.
Udah sholat, udah sungkem.
Gitu ya, udah silaturahmi ngapain.
Pasti rata-rata keluar rumah ingin cari piknik.
Beramai-ramai, kalikan jutaan orang.
Yang berpikiran sama.
Pasti padat. Kita sudah siapkan skenario.
Kemudian berbarengan dengan.
Orang piknik, ada juga orang yang sudah.
Arus balik gitu ya. Jadi.
Double-double memang kerjanya.
Pantau di karena yang.
Kita kawal tidak hanya jalan tol, Mas.
Tapi juga jalan arteri, kemudian.
Tadi ada catatan hampir 50.
Titik juga kita coba carikan solusi-solusi.
Termasuk satu arahkan.
Situasional atau ganjil genap juga.
Secara diskresi atau situasional.
Langkah mitigatif kemudian preventif apa yang
Anda siapkan di tempat tempat.
Wisata, Pak Gubernur di Jawa Barat.
Tentu banyak tempat wisata yang akan dikunjungin.
Nanti saya juga akan tanya ke.
Bu Kofifa, tapi saya ke Kang Emil dulu.
Bagaimana untuk antisipasi?
Lonjakan para pemudik yang akan
Berlibur di tempat wisata?
Saya kira sama sesuai aturan.
75%. Kemudian kita koordinasikan.
Sudah kita himbau.
Sebelum Lebaran kepada para.
Pemilik destinasi pariwisata.
Untuk melakukan manajemen.
Parkir, manajemen sirkulasi lalu.
Jangan semua boleh masuk, tetap.
Dijaga jumlahnya dan lain sebagainya.
Kemudian rute-rute menuju.
Tempat wisata sudah kita kaji.
Kita nggak boleh dulu selama seminggu ini.
Kecuali truk sembako misalkan ya.
Ke destinasi pariwisata adalah.
Jalan-jalan yang dilalui oleh mobil.
Ukuran kecil, sedang, atau
Kendaraan motor. Nah, kombinasi.
Pengetatan di destinasi.
Filterisasi di jalur-jalur lalu lintas.
Itu yang dilakukan di Jawa Barat.
Sambil dihimbau semuanya.
Nggak usah memaksakan diri selalu.
Harus piknik, yang penting kan utamanya.
Itu silaturahmi lebarannya.
Itu yang paling utama.
Mengingat jumlah kapasitas juga.
Mudah-mudahan himbauan ini di.
Didengarkan dan dilaksanakan.
Oleh warga Jawa Barat.
Baik, Kang Emil, saya mau ke Bu Khofifah.
Bu Khofifah, catatan saya ini ada enam.

Dan melakukan mobilitas di Jawa Timur.
Selama periode mudik Lebaran.
Tahun ini. Apa langkah Anda?
Untuk mewaspadai adanya lonjakan.
Pariwisata dan juga Prokes.
yang menjadi destinasi.
Nah, di 8 titik.
Antara lain kita punya.
Pos yang ada.
Jadi masing-masing pos pengamanan.
Dan pos yang ada di
Ini yang terus.
Satu titik katakan kemacetan.
Kalau sudah pada titik tertentu.
Diberlakukan one way.
Terkoneksi satu dengan yang
Lain. Di titik wisata.
Saat rakor dengan Bupati Wali Kota.
Kepada bupati wali kota.
Untuk menentukan batas.
Dari wisata-wisata yang ada.
Di daerah masing-masing.
Di mana ada pospam, di mana ada.
Kapasitas maksimum ditentukan.
Pastikan bahwa aplikasi.
Peduli Lindungi bukan hanya.
Disediakan, tetapi juga.
Barusan saya koordinasi kembali.
Dengan Pak Pangdam, Pak Kapolda.
Peduli Lindungi yang
Sepertinya sudah stuck.
Nah, ini harus segera dilakukan.
Proses untuk bisa.
Wisata jalan, masyarakat bahagia.
Aman dan sehat. Jadi
Ada 8 destinasi wisata.
Di Jawa Timur yang.
Teridentifikasi sebagai destinasi favorit.
Ya, kalau di Jawa Timur.
Ada pos pengamanan atau pos pam.
Pos pelayanan, begitu juga dengan.
Jawa Barat. Informasinya Kang Emil ada 70.
Pos lapangan, 7 pos.
Statis dan 5 pos layanan 24 jam.
Untuk melayani para pemudik.
Bisa Anda jelaskan fungsi masing-masing?
Ini Pak Gubernur?
Ya, sebenarnya kalau di total.
Ada 300-an ya.
Setengahnya adalah pos.
Yang dikoordinasi kepolisian.
Setengah lagi adalah pos yang dikoordinasi.
Oleh pemerintah daerah.
Dan pos-pos itu memang terbagi.
Klasifikasinya ada yang.
Penjagaan dan lain-lain.
Sehingga di Jawa Barat tidak hanya.
Di jalan-jalan besar, tapi juga.
Di jalur-jalur yang sifatnya.
Jalan arteri atau jalan yang lebih kecil.
Ada pos-pos yang kita letakkan.
Tadi mendekati tempat wisata.
Pak Kapolda itu dan Pak Kapolres.
Punya tradisi menginap di
Misalkan arah Garut ya, ada.
Malangbong, ada Krakatau.
Ada gentong, itu Kapolresnya itu.
Tidurnya itu di lokasi macet.
Ini contoh kesigapan dari.
Kepolisian yang kita apresiasi.
Sehingga kalau ada masalah sampai.
Arus mudik mengambil keputusannya.
Itu langsung berada di lokasi, Mas.
Jadi itulah antisipasi-antisipasi.
Ekstra yang dilakukan.
Di Jawa Barat.
Terpadunya itu dilombakan. Jadi.
Ada kreatif-kreatifan, nggak hanya.
Tenda biasa ya, ada yang berbentuk.
Masjid, ada yang berbentuk seperti bis, ada yang berbentuk seperti.
Jadi ada kreativitas.
Nggak terlalu tegang, tapi juga ikut berbahagia.
Proaktif, kreatif, dan juga.
Antisipatif itu kita.
Terapkan di hampir 300-an.
Saya minta Pak Gubernur dan juga Bu Gubernur.
Adakah himbauan khusus bagi
Warga Jawa Barat, warga Jawa Timur.
Untuk melakukan mudik secara
Aman, nyaman, dan juga bijak.
Tahun ini? Saya ke Kang Emil terlebih dahulu.
Warga Jawa Barat atau warga.
Yang datang ke Jawa Barat.
Saya ucapkan selamat bergembira.
Selamat berbahagia, kita syukuri nikmat.
Allah yang luar biasa ini.
Dengan hadirnya sebuah.
Pelonggaran-pelonggaran yang luar biasa.
Tapi tetap karena
Maka potensi itu masih
Ada sehingga tetaplah.
Rayakan kegembiraan ini dengan protokol.
Kesehatan, jangan terlalu.
Euforia, kira-kira begitu.
Keselamatan itu ada dua pihak.
Orang yang didatangi dan orang yang mendatangi.
Nah, bagi Anda yang mendatangi,
Selalu jaga diri, kemudian.
Juga pastikan vaksinnya sudah.
Lengkap. Kemudian kalau melihat.
Ada kerumunan terlalu berlebihan.
Silahkan mengukur diri sendiri untuk.
Tidak bergabung atau mencari cara-cara.
Bergembira yang lebih aman.
Mudah-mudahan setelah itu.
Pulang mudik juga.
Lihat jangan rute selalu lewat utara.
Ya, biasanya ke Jawa Barat.
Rute jalur selatan juga sudah sangat baik.
Sehingga bisa kembali.
Tempat kerja dengan.
Kelancaran dan doa dari saya.
Sedikit pantun dari saya, ada titik.
Puspa di Kota Medan, ada Aura Kasih.
Di alun-alun. Sampai jumpa.
Di Lebaran tahun depan. Terima kasih.
Hatur nuhun, Kang Emil, keselamatan.
Terbagi dua yang.
Mendatangin dan juga didatangin.
Kita minta komentar dari Bu Kofifa.
Untuk bijak dalam mudik, Bu Gubernur.
Ya, kita sesungguhnya.
Melakukan antisipasi sangat detail.
Dari tim survei.
Litbang Kemenhub bahwa.
Yang mudik ke Jawa Timur.
Melihat bagaimana lonjakan penumpang.
Antisipasi di beberapa titik.
Dan tentu setelah mereka.
Di daerah masing-masing.
Kampung halaman. Kita berharap bahwa
Ada bahagia yang menjadi.
Penyemangat mereka. Nah,
Bahagia harus tetap dalam.
Koridor aman dan
Melindungi diri dan
Keluarga mereka nanti.
Kita sudah bersiap.
Melakukan antisipasi arus.
Aman, sehat, lancar, selamat pada.
Balik di tempat.
Kalau ada bahagia yang
Kemudian bisa dibawa.
Menjadi semangat di perantauan.
Tentu akan ada.
Sukses sukses baru yang mereka.
Akan capai. Jadi.
Menjaga protokol kesehatan.
Dengan baik. Yakinlah.
Bahwa dengan menjaga dan
Melindungi diri, sesungguhnya.
Kita juga menjaga dan melindungi.
Orang-orang yang kita cintai.
Baik, terima kasih.
Atas waktunya, Gubernur.
Kofifa Indar Parawansa. Sebelumnya.
Juga ada Gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil atas waktunya.
Berdialog bersama kami di CNN.
Indonesia News Hour terkait dengan
Rayakan Lebaran, jangan terbuai pelonggaran.